KPK melakukan pemeriksaan terhadap Kamaludin yang diduga menjadi perantara suap Patrialis Akbar dari importir daging Basuki Hariman pada Senin ini.
Suap ini terkait uji materi Undang-Undang Peternakan dan Kesehatan Hewan sehingga tidak ada lagi impor dari India dan negara lain.
Pada akhir Januari lalu, Kamaludin ditangkap KPK di lapangan golf Rawamangun, Jakarta Timur.
Dari tangannya disita dokumen pembukuan perusahaan dan voucher pembelian mata uang asing.
KPK juga menyita draft putusan perkara nomor 129 tentang uji materi Undang-Undang Peternakan dan Kesehatan Hewan.
Hari ini Kamaludin menjalani proses pengambilan foto untuk kebutuhan proses penyidikan oleh KPK.
Tidak ada keterangan yang keluar dari Kamaludin usai menjalani pemeriksaan singkat lembaga anti rasuah tersebut.